Yang menang aja belum tahu siapa, bergabung ke siapa lah.
Kalau kita yang menang, kita bergabung ke siapa ya Pak?
Pokoknya penundaan pergantian sistem di tengah jalan itu warning, lampu merah harus kita curigai.
Pasti ada sesuatu di balik itu.
Dan itulah yang harus dibongkar oleh Komisi 2 maupun oleh angket.
Gus, ini kan PKB kan udah partai besar, jadi semakin besar sekarang, Gus.
Apakah terlalu dini untuk bertanya apakah PKB sudah menentukan sikap berada di dalam pemerintahan apa di luar pemerintahan?
Yang menang aja belum tahu siapa, bergabung ke siapa.
Karena kalau kita yang menang kita bergabung ke siapa ya?
Pasti kita dengan pemerintah.
Nah, kita tunggu saja keputusan resmi KPU tanggal 20 siapa pemenangnya.
Karena di situ akan ada takdirnya.
Takdir Tuhan itu ada di tanggal 20.
Jangan-jangan kita yang menjadi pemerintah.
Terus persiapan PHPU seperti apa, Bu?
Ya pokoknya kita sekarang mengumpulkan suara.
Kursi sebagus-bagusnya, selengkap-lengkapnya.
Kita punya problem sudah menang, tahu-tahu ada jual beli antar partai.